Untuk memenuhi kebutuhan vaksin nasional yang mencapai 370 juta dosis,
Pemerintah Indonesia bekerjasama dengan beberapa perusahaan vaksin.
Yang saat ini sudah melalui uji klinis tahap akhir.
Pemerintah menargetkan ketersediaan vaksin untuk masyarakat Indonesia.
Untuk memenuhi kebutuhan yang sangat besar.
Pemerintah Indonesia secara aktif mencari sumber-sumber vaksin COVID-19.
Kerjasama internasional di bidang vaksin menjadi salah satu upaya pemerintah.
Dalam menangani pandemi COVID-19.
Dalam perkembangan vaksin dunia.
Data yang bersumber dari WHO Draft Landscape of COVID-19 Candidate Vaccine.
Oktober terdapat 10 vaksin yang sudah masuk ke dalam tahap 3 uji klinis.
Dua di antaranya sudah bekerja sama dengan pemerintah Indonesia.
Yaitu vaksin dari Sinovac yang bekerja sama melalui perusahaan Bio Farma.
Kemudian vaksin dari Sinopharm yang bekerja sama melalui PT Kimia Farma.
Sementara satu lainnya masih melalui tahap 1-2A, yaitu Genzyme Korea.
Kandidat vaksin yang sudah mengadakan perjanjian akses dengan pemerintah Indonesia adalah.
Yang pertama adalah Sinovac yang bekerja sama dengan Bio Farma.
Dan saat ini sedang dalam proses uji klinis fase 3 di Bandung.
Yang kedua adalah Sinopharm yang saat ini sedang mengadakan kerjasama dengan United Arab Emirates.
Di mana uji klinis fase 3 sedang berlangsung dengan target.
Subyek 22.000 orang.
Kerjasama dengan pemerintah Indonesia akan melalui PT Kimia Farma.
Yang bekerja sama dengan G42 di UEA.
Yang ketiga adalah Genexine Korea yang bekerjasama dengan PT Kalbe Farma.